Dari rekaman video amatir berdurasi 17 detik yang diunggah di akun Instagram Jack Bali pada Senin kemarin.
Terjadi keributan antara anggota TNI dengan dua orang warga.
Keributan ini terjadi di lokasi swab antigen massal di pelataran Pura Desa Adat Sidatapa, Buleleng pada Senin pagi.
Peristiwa berawal saat dua pemuda yang dihentikan laju motornya lantaran tidak mengenakan masker.
Tak berselang lama, pemuda itu kembali dan menantang sehingga diberi penjelasan oleh petugas.
Saat itulah lima orang keluarga pemuda datang dan memukul Dandim 1609 Buleleng.
Letkol Infantri Windra Lisrianto dari belakang.
Hal ini memancing anggota TNI lain balas memukul.
Atas peristiwa yang dialaminya, Dandim 1609 Buleleng Letkol Infantri Windra Listrianto
Melaporkan kasus pemukulan yang dialaminya ke Mapolres Buleleng pada Senin malam.
Sampai akhirnya ketika saya sedang berdiri, sedang menghadap ke mereka.
Ada orang yang saya tidak tahu mengapa memukul saya dari belakang, memukul kepala saya di bagian sebelah kanan.
Masih kejadian yang melibatkan anggota TNI, seorang bocah sekolah dasar di Kabupaten Rote Ndao, Nusa Tenggara Timur terluka.
Dan saat ini sedang menjalani perawatan di rumah sakit.
Bocah malang ini babak belur, tubuhnya penuh luka bakar akibat sundutan api rokok.
Korban dianiaya A, OK, dan B, anggota Kodim 1672 Rote Ndao karena dituduh mencuri ponsel.
Dalam keadaan lemas, korban dikembalikan Oknum B kepada keluarga.
Kejadian ini langsung mendapat tanggapan Dandim 1672.
Dandim berjanji akan menghukum kedua pelaku sesuai aturan militer yang ada.
Kedua pelaku kini sedang diproses hukum di Denpom TNI Kupang.
Sementara korban yang masih dalam perawatan intensif di RSUD BAA Rote Ndao.
Mendapatkan pendampingan trauma.
Dari Pusket AD dan Psikologi Mabes TNI Angkatan Darat.
Tim Liputan CNN Indonesia.